Setelah calon presiden dan wakil presiden nomor urut 02.
Prabowo Subianto Sandiaga Uno menolak rekapitulasi hasil pemungutan suara pemilu 2019.
Keduanya akan mengajukan gugatan ke Mahkamah Konstitusi. Lalu persyaratan
Apa yang harus dibawa saat mengajukan gugatan dan apa saja
Tahapan penanganan sengketa hasil Pilpres oleh MK.
Berikut ini informasinya.
Dalam keterangan pers Prabowo Sandiaga Uno Rabu sore 22 Mei dinyatakan,
Badan Pemenangan Nasional akan mengajukan gugatan hasil pemilu Presiden 2019 ke Mahkamah Konstitusi.
Kendati legal, prosesnya tidak berlangsung singkat.
Berdasarkan data yang dihimpun tim Litbang CNN Indonesia,
Peraturan MK nomor 5 tahun 2018 tentang tahapan, kegiatan, dan jadwal penanganan perkara.
Perselisihan hasil pemilu menyatakan penanganan perkara pemilu di MK terdiri atas 11 tahap.
Tahap pertama, pengajuan permohonan.
Peserta pemilu yang tidak puas dengan hasil penghitungan KPU dapat mengajukan gugatan ke Mahkamah Konstitusi.
Selambat-lambatnya 3 hari setelah pengumuman pemenang disampaikan.
Adapun pengajuan gugatan kasus sengketa Pilpres kali ini dimulai pada 22 hingga 24 Mei.
Sedangkan sengketa pemilu legislatif pada 8 Mei hingga 25 Juni.
Tahap kedua, pemeriksaan kelengkapan permohonan pemohon.
Seperti kelengkapan berkas, nama pemohon, dan pokok perkara.
Tahap ketiga, perbaikan kelengkapan permohonan pemohon.
tahap ketiga perbaikan kelengkapan permohonan pemohon
Tahap keempat, pencatatan permohonan pemohon dalam buku registrasi perkara konstitusi atau BRPK.
Untuk perkara perselisihan hasil pemilihan umum atau PHPU Pilpres dilakukan pada 11 Juni 2019.
Sedangkan Pileg pada 1 Juli 2019.
Tahap kelima, penyampaian salinan permohonan dan pemberitahuan sidang pertama kepada pemohon.
Termohon, pihak terkait, dan Bawaslu pada 11 Juni 2019.
Tahap ke-6, sidang pemeriksaan pendahuluan.
Untuk Pilpres 2019 diagendakan digelar pada 14 Juni 2019.
Sedangkan Pileg pada 9 Juli hingga 12 Juli 2019.
Tahap ketujuh, pemohon diminta menyerahkan perbaikan jawaban dan keterangan dari pihak pemohon.
Tahap ke-8, sidang pemeriksaan dengan agenda pemeriksaan saksi dan alat bukti.
Untuk Pilpres dimulai pada 17 sampai 21 Juni 2019.
sedangkan pilek pada tujuh belas sampai dua puluh satu juni dua ribu sembilan belas sedangkan pilek pada sembilan belas juli dua ribu sembilan belas

Tahap ke-9, Hakim Konstitusi akan menggelar rapat permusyawaratan hakim pada 24 sampai 27 Juni 2019.
Tahap ke-10, sidang pengucapan putusan Pilpres.
Yang akan disampaikan pada 28 Juni 2019, sedangkan Pileg pada 6 hingga 9 Agustus 2019.
Dan tahap terakhir, penyerahan salinan putusan dan pemuatan dalam laman.
MK. Selanjutnya.
Presiden terpilih secara konstitusional akan dilantik dan mengucapkan sumpah jabatan di hadapan MPR sesuai dengan Undang-Undang Dasar 19.